Pelabuhan Kuala Tanjung di Kabupaten Batubara, Sumatera Utara dikonsep sebagai pelabuhan hub internasional di wilayah barat Indonesia.
Pelabuhan ini diharapkan dapat mendukung program tol laut pemerintah.
Pembangunannya dibagi menjadi 4 tahap.
Pada tahap awal dibangun terminal multiguna yang ditargetkan beroperasi pada April 2015.
Membangun dermaga merupakan salah satu bagian tersulit dalam pembangunan terminal multipurpose Kuala Tanjung.
Hingga pertengahan Oktober, pemancangan masih dilakukan di area dermaga.
Pembangunan terminal multipurpose atau multiguna merupakan tahap awal pembangunan dan pengembangan pelabuhan Kuala Tanjung.
Pelabuhan ini ditargetkan menjadi pelabuhan hub internasional di wilayah Indonesia Barat.
Pembangunan jalan yang menghubungkan dermaga dan lahan peti kemas juga masih berlangsung.
Jalan sepanjang 2,7 km ini sudah dirampungkan kontraktor sekitar
1,4 km melalui jalan.
Inilah peti kemas diangkut dari kapal menuju lahan peti kemas dan sebaliknya.
Lahan seluas 19 hektar ini akan menjadi kontainer yard atau lahan untuk peti kemas.
Menurut Pelindo 1, ketika nanti beroperasi, terminal multipurpose ini akan mampu melayani arus peti kemas 450.000 hingga 500.000 tius per tahunnya.
Selain itu, terminal multipurpose ini juga akan mampu melayani 3 juta ton curah cair dan 1,5 juta ton curah kering per tahun.
Sejak April 2015 hingga
Pertengahan Oktober tahun ini, pembangunan terminal sudah mencapai 60%.
Terminal ditargetkan beroperasi pada April 2020.
Kalau kami lihat sebetulnya kendala yang dihadapi dalam konteks pengembangan tahap 1 maupun tahap 2.
Biasanya lebih banyak berkaitan dengan aspek perizinan.
Memang setelah keluarnya Perpres tentang percepatan proyek strategis nasional ini.
Aspek perizinan lebih bisa dipermudah.
Sebelum itu ya kita ada banyak waktu yang harus kita habiskan untuk mengurus perizinan.
Pembangunan dan pengembangan Pelabuhan Kuala Tanjung dibagi menjadi 4 tahap.
Tahap pertama pembangunan terminal multiguna.
Tahap kedua, pembangunan kawasan industri Kuala Tanjung.
Tahap ketiga, pengembangan pelabuhan hub.
Tahap keempat, pembangunan kawasan industri terintegrasi.
Pembangunan fisik tahap kedua akan dimulai pada kuartal kedua.
menurut pelindo satu
Menurut Pelindo I hingga 2018.
Mereka juga mengembangkan sejumlah pelabuhan di wilayah Sumatera bagian utara.
Misalnya Pelabuhan Malahayati, Dumai, Perawang, dan Kuala Enok.
Pelabuhan-pelabuhan ini menjadi pelabuhan pengumpan bagi pelabuhan Hub Internasional Kuala Tanjung.
Pada 2018, Pelabuhan Kuala Tanjung ditargetkan menjadi simpul aktivitas ekspor bagi sejumlah daerah di Indonesia Barat.
Yan Prabudi, Batubara.